Taza, sejauh ini bagaimana proses pentransferan sejumlah pasien dari Rumah Sakit Kota Tangerang ke sejumlah rumah sakit di Banten?
Apakah masih berlangsung atau sudah selesai?
Semuanya sudah selesai sejak per pukul 7.40 pagi hari tadi, Alfian.
Saya bahkan melihat proses pengalihan ataupun evakuasi pasien yang terakhir bernama Yan Kosasi ke Rumah Sakit Siloam Kelapa II.
Dan sebelumnya memang sejak pukul 12 malam seluruh proses evakuasi berlangsung dengan lancar.
Di mana pasien-pasien yang mengalami kondisi kritis yang dirawat di ICU, NICU, dan juga di perinatologi.
Mereka semuanya diprioritaskan untuk dievakuasi ke rumah sakit-rumah sakit yang ada di kawasan Banten.
Setelah mereka semuanya telah dievakuasi menggunakan ambulans baik dari rumah sakit RSUD Kota Tangerang.
Ataupun dari rumah sakit-rumah sakit yang nantinya akan menerima pasien-pasien.
Ini kemudian pasien-pasien rawat inap lainnya baru kemudian ditransfer ataupun dialihkan ke rumah sakit lainnya.
Total ada 156 pasien rawat inap yang berhasil diselamatkan, dievakuasi dari RSUD Kota Tangerang.
Dan kemudian dialihkan perawatannya ke rumah sakit lainnya dan total ada 23 rumah sakit di sekitar kawasan Tangerang, Banten.
Yang kemudian telah menerima para pasien-pasien ini. Hanya saja, Alfian, untuk pasien rawat jalan.
Kemudian melanjutkan perawatan mereka ataupun mengkonsultasikan kesehatan mereka di RSUD Kota Tangerang. Hingga saat ini mereka masih belum dapat dirujuk ataupun masih belum bisa mendapatkan perawatan karena memang hingga saat ini, hingga siang hari ini RSUD Kota Tangerang masih ditutup untuk operasi ataupun masih tutup untuk umum. Itu artinya para pasien rawat jalan yang dirujuk ke sini masih belum dapat mendapatkan pelayanan kesehatan.
Mereka sampai saat ini masih harus menunggu ataupun jika mereka tidak bisa menunggu.
Kalau misalnya keadaannya urgent, Alfian, mereka nantinya akan dibantu oleh pihak rumah sakit.
Untuk bisa mendapatkan administrasi BPJS agar mereka dapat dialihkan ke rumah sakit.
Rujukan yang lainnya yang berada di Kota Tangerang, Banten, Alfian.
Ya, sejauh ini apakah masih ada dilakukan upaya penyelidikan apa penyebab kebakaran?
Yang dilakukan oleh aparat kepolisian sejauh ini?
Investigasi masih terus berlangsung, Alfian, di mana dari pihak tim Labfor Polres Tangerang.
Ini masih terus melakukan investigasi mengenai apa penyebab dari kebakaran yang terjadi pada pukul 22.45 malam.
Tadi saya sempat berbincang sejenak dengan Dr. Feriansyah, Direktur Utama RSUD Kota Tangerang.
Yang menyatakan bahwa dirinya menerima informasi pertama kali pada pukul 22.45 dari Kepala Security RSUD Kota Tangerang.
Yang menyatakan bahwa dirinya melihat adanya percikan api yang keluar dari ruang panel listrik di lantai 2 rumah sakit.
Lama kemudian sekitar pukul 11 malam tiba-tiba percikan api ini kemudian menjadi kobaran api yang cukup besar.
Yang kemudian menyebabkan aliran listrik dari lantai 1 hingga lantai 8 rumah sakit seluruhnya mati.
Sehingga memang seluruh alat fasilitas medis yang terutamanya berbasis elektronik.
Ini semuanya tidak dapat dipergunakan sehingga seluruh pasien harus dievakuasi dari rumah sakit.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.